Gitarnya udah mainin dong gitarnya. Tahu. Aduh. Udah susah-susah bawa gitar. Kita ngerayain aja kemenangan kita sebagai raja jalanan. Tangganya banyak banget di rumah lo. Halo? Yaudah, yaudah, gue ke sana sekarang ya.
Mondi makin parah.
Enam orang anak geng warrior masuk rumah sakit.
Gara gara geng serigala.
Yaudah, kalau gitu gue anterin lo pulang.
Habis itu gue langsung ke rumah sakit.
Yaudah, kalau gitu gue ikut lo deh ke rumah sakit.
Ini udah malam, udah. Lo gak usah ikut ya.
Kalau kita diem aja, kita semua tuh bisa mati sia-sia.
Yang jadi korban bukan cuma anak warrior.
Tapi geng motor lain juga bisa jadi korban, Boy.
Udah gak ada cara lainnya lagi.
Mendingan kita samperin mereka aja.
Ngumpul belum? Tadi sih gue udah SMS.
Pada kumpul di mari. Boy, lu mau nyerang ke mana? Mereka lagi
Supaya kita tuh bisa jadi mata-mata buat mereka, Boy.
Sekarang mereka di mana?
Mereka lagi di gedung yang belum jadi.
Oke, thanks ya.
Yaudah, sekarang kita ke sana aja deh, ya.
Kalau lo mau perang sama mereka.
Gak perlu bawa begituan.
Gimana kalau mereka juga bawa senjata?
Gue yakin banget kalau mereka nggak bakalan bawa senjata kayak gitu.
Karena kita bakalan nyerang mereka secara mendadak.
Boy, yang gue tahu di antara mereka pasti ada yang bawa senjata.
Kalau lo nggak berani perang sama mereka tanpa senjata.
Lo gak usah ikut.
Pertarungan ini sangat berat.
Dan gue gak mau ada korban lagi di geng kita.
Dan kalau misalnya.
Kalian nggak berani.
Perang sama geng serigala.
Kalian gak usah malu.
Kalian pulang aja gak apa-apa kok.
Bukannya ambo ndak berani.
Ntar ambo terjadi kenapa-napa.
Ambo Tamasaki.
Udah gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu lo bisa pulang.
Satu orang nggak ikut.
Ada yang lain lagi?
Ikut gua mah.
Kita harus saling melindungi.
Jangan fokus melindungi diri sendiri.
Kita udah gak punya banyak waktu nih.
Yang mau ikut perang ikut gua.
kalau ada yang gak berani silakan pulang
semo ada yang ngepeka
perang juga kesuruh
guys serang yang kel secondly
Sebenarnya gue juga udah keluar sih dari geng serigala.
Kok gara-gara aku sih?
Jadi gak enak ya.
Dan asal lo tau, Ray.
Gue berubah kayak gini gara-gara lo.
Gue mau damai sama Warrior juga gara-gara
Lu bawa semangat positif buat gue.
Tapi sekarang lo kayaknya mau gue berubah kayak dulu lagi.
Kok gue jadi takut ya Mondi macem-macem.
Bahaya apaan sih, Re?
Lo tau gak?
Tadi itu tiba-tiba aja geng serigala ngamuk.
Nyerang 6 anggota warrior.
Dan kayaknya anggota warrior nggak terima.
Mereka sekarang mau nyerang balik ke geng serigala.
Kayaknya ini gara-gara gua, Re.
Maksud lo apaan sih?
Mondi tuh sempet kejar-kejar gue.
Dia coba ngejelasin semuanya.
Tapi gue gak mau berhenti.
Gue terus lari dari dia.
Gue gak mau dengerin penjelasan dia.
Dan dia sempet.
Kalau dia tuh sempet berubah tuh karena gue.
Dan karena gue gak peduli lagi sama dia.
Dia mau balik lagi ke dia yang dulu.
Menurut gue emang ada salah.
Lo juga, Raya.
Harusnya lo dengerin dia dulu.
Dia sungguh-sungguh kan ngomongnya?
Gue sedikit khawatir sama dia.
Deh.
Gue takut dia macem macem.
Sekarang lo gak usah pikirin itu lagi ya.
Mendingan sekarang lo temenin gue.
Kita harus mencegah supaya warrior nggak jadi nyerang ke serigala.
Suruh Meli tanyain ke Ian mereka ada di mana.
Dan gue yakin Ian pasti mau kasih tau Meli.
Gitarnya udah mainin dong gitarnya. Tahu. Aduh. Udah susah bawa gitar. Kita ngerayain aja kemenangan kita sebagai raja jalanan. Ya.